Komisi Pemberantasan Korupsi membenarkan pihaknya melakukan operasi tangkap tangan di wilayah daerah istimewa Yogyakarta.
Dan mengamankan 4 orang pada Senin kemarin.
Satu orang di antaranya adalah jaksa yang bertugas di Kejaksaan Negeri Yogyakarta.
Jurubicara KPK Febri Diansyah mengatakan selain mengamankan seorang jaksa,
Penyidik juga menangkap dua orang pegawai negeri sipil yang berdinas di Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Yogyakarta.
Serta seorang rekanan dari pihak swasta.
Penyidik KPK juga menyita uang sebesar 100 juta rupiah sebagai barang bukti.
Yang diduga suap dalam proyek Tim Pengawal dan Pengaman Pemerintah dan Pembangunan Daerah atau TP.
penyidik kpk juga menyita uang sebesar seratus juta rupiah sebagai barang bukti
Yang bertugas mengurusi bidang pengadaan atau proyek gitu ya. Dan kami menemukan bukti dan mengamankannya uang sekitar 100 jutaan. Nanti tentu kami dalami apakah ini penerimaan pertama atau ada beberapa penerimaan sebelumnya. Sudah ada produser.

Operasi tangkap tangan tersebut, KPK juga mengamankan barang bukti, yaitu uang senilai 100 juta rupiah, di mana uang tersebut diduga diberikan dari pihak swasta kepada jaksa terkait dengan pengawasan terkait dengan proyek di Dinas Pekerjaan Umum yang diawasi oleh tim Pengawalan Pengamanan Pemerintah dan Pembangunan Daerah atau TP.

penyidik kpk juga menyita uang sebesar seratus juta rupiah sebagai barang bukti yang diduga suap dalam proyek tim pengawal dan pengaman pemerintah dan pembangunan daerah atau tp empat d